Terus kenapa Elsa katanya terlihat panik dan buru-buru ya?
Pak, ini ada makanan, dimakan ya.
Oh iya, terima kasih banyak ya, Bu.
Harusnya saya yang berterima kasih.
Karena bapak-bapak berdua sudah menjaga suami saya di sini.
Tidak apa-apa, Bu. Kami di sini hanya menjalankan perintah. Waktu kita zaman kuliah, lu bukan tinggal di Jalan Kenanga deh. Kan gue beberapa kali nganterin lo.
Oh iya, tapi itu kan udah pindah udah cukup lumayan lama ya, 4 tahun yang lalu ya. Itu di mana, Bu? Di Boulevard Garden. Oh iya, saya udah inget sekarang.
Waktu itu saya lagi ke Boulevard Garden.
Ini Olive udah deket banget kok sama rumahnya tante.
Menit lagi sampai.
Enggak, Tante, enggak kesasar.
Tan, acara ulang tahun tante belum mulai kan?
Iya, tungguin Olive ya.
Olive jauh-jauh loh datang ke Jakarta.
Demi acara ulang tahunnya tante.
Itu, Mas.
Mbak, ya ampun, saya minta maaf ya.
Saya nggak lihat jalan tadi.
Hati-hati dong lain kali kalau nyetir.
baiknya nggak ada yang luka
saya antar ke rumah sakit ya
Enggak.
Gak ada yang luka.
Ya.

Jadi waktu itu saya lagi mau ke rumah tante saya.
Tapi kayaknya Elsa kelihatan panik dan buru-buru gitu sih.
Terus saya ya udah saya.
Rena kan susah banget tadi disuruh tidur.
Terus dia malah loncat-loncat di atas tempat.
Tidur, eh jatuh, palanya kepentok.
Anak saya jatuh dari tempat tidurnya.
Saya mungkin harus permisi dulu.
Terima kasih banyak, maaf ya.
Terima kasih, Bu Andin.
Allah, nak.
Ya Allah, kok sampai kayak gini sih?
Masih sakit nggak?
Gue ke depan ya.
Nanti jatuh lagi, nanti kayak gini.
Mau nggak? Nggak mau kan?
Gak mau, Ma.
Ya udah jangan kayak gitu lagi ya, jangan bikin mama panik ya. Ya udah sekarang istirahat, mama temenin. Ya, bobo, bobo, bobo. Iya, jadi waktu itu saya lagi mau ke rumah tante saya.
Elsa itu nyebrang, bawa kayak kantong plastik hitam gede gitu. Tapi kayaknya Elsa kelihatan panik dan
Buru-buru gitu sih. Aku jadi kepikiran sama ceritanya.
Dulu malam-malam nyebrang sambil.
Terus kenapa Elsa katanya terlihat panik dan buru-buru ya?
Ini ada makanan.
Oh iya, terima kasih banyak ya, Bu.
Harusnya saya yang berterima kasih.
Karena bapak-bapak berdua.
Sudah menjaga suami saya di sini.
Tidak apa-apa, Bu.

Kami di sini hanya menjalankan perintah dari Pak Aldebaran.
Jadi penjaga-penjaga ini disuruh menjaga pasien di sini sama Aldebaran.
Apa jangan-jangan pasien ini yang sebenarnya mau dijenguk sama si Elsa?
Tapi siapa ya dia?
Iya, Mas, ada yang bisa dibantu?
Saya mau nanya, itu di depan ruang ICU.
Ada orang yang ditugaskan buat berjaga.
Emangnya ada pejabat yang lagi dirawat di ICU atau ada polisi ya?
Saya nggak tahu benar atau enggaknya ya, Mas.
Tapi katanya sih salah satu pasien ICU di situ.
Saksi kepolisian gitu, Mas.
Apa ini ada hubungannya dengan kasus Roy?
Makanya kemarin Elsa datang ke sini.
kamu ngapain ke icu
jenguk adisti kan saksi
Yang lagi dirawat di ICU, ya kan?
anda bukan elsa nggak perlu jawab
Dan sepertinya Nino mulai curiga sama si Elsa.
Bu Sarah itu siapanya Pak Al ya, Pak?
Kami tidak bisa memberikan informasi.
gua harus cari tau
Aurelia.
Ditangkap karena mengaku sebagai pelaku sebenarnya.
Pembunuhan Roy Alfahri 4 tahun yang lalu.

Terus dia baru ketangkep karena dia baru ngaku.
Terus dulu yang ketangkep siapa?
Perasaan gue pernah denger deh.
Pembunuh Roy itu udah ditangkep.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue kayak dulu pernah ketemu deh. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mukanya familiar ya?
Dulu pernah ketemu deh.
Kenapa harus gue sih?
Itu kan Roy.
Gue gak mau.